Bank Indonesia menerbitkan aturan main tentang pinjaman likuiditas jangka pendek atau PLJP bagi bank umum konvensional dan juga syariah.
Pinjaman likuiditas hanya akan diberikan kepada bank yang tergolong mampu bayar ataupun solvent.
BI menyatakan pinjaman tersebut juga akan diberikan kepada yang memiliki tingkat kesehatan paling rendah 2 dan agunan berkualitas tinggi.
BI menyebut agunan yang berkualitas tinggi dapat berupa surat berharga yang meliputi sertifikat Bank Indonesia, sertifikat deposito Bank Indonesia, surat berharga negara, dan surat berharga yang diterbitkan badan hukum lain.
Pengajuan plafon PLJP oleh bank dapat dilakukan berdasarkan perkiraan jumlah kebutuhan likuiditas hingga bank tersebut memenuhi giro wajib minimum dalam rupiah.
Sementara itu hari ini Bank Indonesia diprediksi akan tetap mempertahankan.